Nggak ada tekanan. Nih, suster. Nih. Ini suster.
Video yang satu ini pun viral di media sosial.
Keluarga pasien Rumah Sakit Umum Daerah Pirngadi Medan.
Mengamuk dan mendorong seorang tenaga medis hingga pingsan.
Sebelumnya tampak pasien yang sedang dalam kondisi kritis.
Pihak keluarga menuding tim medis lalai dengan memberi tabung oksigen kosong.
Pasien dirawat di rumah sakit tersebut sejak 22 Mei lalu.
Pasien adalah warga Kelurahan Polonia Medan.
Dan dirawat dalam kondisi kritis akibat menderita penyakit diabetes.
Tudingan ini pun langsung dibantah Direktur RSUD Pirngadi,
Yang mengaku pihaknya sudah menjalankan tugas sesuai dengan prosedur.
Tabung oksigen yang dipermasalahkan keluarga pasien tidaklah kosong.
Sementara itu, Kepala Ombudsman RI Perwakilan Sumatera Utara,
Sudah mendengar langsung dari kedua pihak dan kasus ini masih dalam penyelidikan.